Persis, mirip banget sama Nona. Gimana? Setuju? Diam, Berry. Aku nggak mau.
Aku lagi pengen sendiri, jadi aku mohon kamu.
Pergi. Aku mohon. Ini barangnya, Bos. Anda yakin ini benda ampuh?
Yang paling penting, ini nggak ninggalin jejak.
Dia akan mati secara perlahan-lahan.
Dengan gejala diare.
Dan orang tak akan pernah tahu.
Yang lebih penting lagi, Bos.
Racun ini tidak dapat dideteksi.
Walaupun melakukan visum sekalipun.
Hidup kamu yang tinggal seminggu lagi.
Ada apa sih kamu teriak-teriak ini di rumah?
Yang diurusin Nona terus.
Kamu kan tahu Nona.
Dia sukanya tempat yang gelap, yang lembab, yang anget.
Nggak usah diurusin juga nanti balik lagi ke sini.
Kamu nggak ngerasa belakangan ini agak sedikit
Atau nggak enak badan gitu mungkin?
Emang aku kelihatan sakit ya?
Ya berarti aku sehat.
Aku sehat sekali, Berry.
Udah deh ya, kamu jangan bikin pertanyaan yang gak penting.
Kenapa Cleo belum menunjukkan tanda-tanda diare?
Jangan-jangan orang tua itu nipu gua lagi.
Kamu di sini ternyata.
Kamu sama mau di sini ya.
apun tuh si population

Kerja, gue paksa kerja.
Tangannya lecet-lecet pasti.
Siapa sih? Iya.
Mas, ya, kok Bapak lagi? Mas, mas, aduh. Ya. Saya kan udah pernah bilang sama Bapak, saya nggak mau ikut campur masalah Bapak. Alah, aduh.
Mas. Kucing? Iya. Kucing yang 10 juta? Iya. Terus kalau emang mati apa urusannya sama saya? Aduh, Mas. Setelah saya
Mengadakan penyelidikan, Mas. Kucing Non Cleo itu mati setelah mengalami diare selama 3 hari,
Mas. Ya kalau gitu jelas itu kucing mati gara-gara emang udah umurnya. Aduh, Mas, dengerin dulu dong, Mas.
Kucing Non Cleo itu mati setelah minum susu yang harusnya diminum sama Non Cleo. Apa? Iya, ya memang.
Setelah saya mengadakan penyelidikan yang menyeluruh, tidak ditemukan racun yang ada di
Dalam susu itu, Mas. Nggak ada. Tapi kan bisa aja, Mas, kalau sampai Non Cleo itu minum susunya, Non Cleo akan mengalami
Itu sangat membutuhkan pertolongan, Mas. Kalau sampai kita terlambat, bisa-bisa nyawanya Non.
Cleo itu jadi taruhannya, Mas. Dengar ya, Pak. Cleo itu kesialan dalam hidup saya. Dan saya nggak mau.
Urusan lagi sama dia. Tuh, Mas Abi jangan ngomong seperti itu dong, Mas. Ya, saya tahu.
Walaupun Mas Abi itu benci sama Non Cleo, tapi sebenarnya Mas Abi itu hatinya baik. Buktinya, Mas,
Mas Abi memberikan tempat tinggal selama ini untuk Non Cleo, ya kan?
Ada bukti kedua, Mas.
Mas Abi susah payah nyari nafkah, nyari uang, nyari pekerjaan.
Cuman supaya Non Cleo itu bisa dirawat di rumah sakit. Iya kan?
Mas, memang sih Non Cleo itu berlimpah harta, Mas.
Tapi Non Cleo itu tidak punya satu orang pun yang menyayangi dia.
Mas. Selama saya mengabdi dan bekerja pada Non Cleo,
Saya tidak pernah melihat Non Cleo itu tertawa dan bahagia, Mas.
Tapi tahu Mas, akhirnya saat-saat itu saya bisa melihat juga.
Saat di mana Nonila itu bisa tertawa dan bahagia sekali kelihatan.
Justru pada saat Non Cleo itu hilang ingatan, Mas.
Pada saat Non Cleo itu hidup bersama sama Mas Api.
Aku juga pernah ngerasain hal yang sama.
Mungkin ini udah waktunya Nona untuk pergi.
Masih sedih?
Bagaimana kalau besok kita jalan-jalan ke pet shop?
Kita cari kucing yang persis.
Barry.
Aku nggak.
Mau ngedenger suara kamu lagi.
Sekarang aku lagi pengen sendiri.
Jadi aku mohon kamu pergi.
Sialan, harusnya kamu yang mati, bukan Nona.
Kenapa kamu
Cepet.
Mikirin.
Mama.
aku di rumah

Aku.
Aku merasa ada yang aneh dengan semua ini.
Nanti akan jadi sesuatu yang lebih buruk dari sekarang.
Apa? Nona dibunuh?
Iya, aku yakin, Ber.
Pasti ada sesuatu yang terjadi.
Sayang, kamu tuh nggak dengerin kata dokter ya?
Nona itu meninggal karena sakit diarinya sendiri.
Tapi Berry, aku bener-bener cemas, Ber.
Hatiku gak tenang.
Sayang, kamu tuh nggak perlu cemas.
Ada aku yang akan ngelindungin kamu.
Udah aku bilang berapa kali sama kamu.
Kamu tuh bisa apa?
Kamu kan cuma laki-laki yang lemah.
Dan aku juga yakin kamu gak bisa melindungi aku.
Makanya sekarang aku memutuskan.
Untuk menyewa bodyguard untuk melindungi aku.
Setelah diinterogasi, akhirnya Subejo mengakui.
Bahwa dia telah membunuh istrinya karena tergiur akan harta warisan yang tidak sedikit jumlahnya.
Pada saat itu, Subejo bersikap pura-pura baik terhadap istrinya.
Dengan memijat bagian kepala yang pegal.
Namun saat istrinya lemah, Subejo segera mengambil belati yang telah disiapkan.
Untuk membunuh istrinya.
Jangan, jangan, jangan, jangan bunuh saya.
Jangan, jangan. Ah, jangan.
Jangan. Ah!
Bi, bangun, Bi. Bi, bangun, Bi. Bi.
lo kenapa bi
Lebih.
Jangan-jangan orang yang disebut-sebut Pak Yadi mau membunuh Cipluk.
Itu suaminya sendiri.
Tenang. Abi tenang.
Jangan berlebihan kayak begitu.
Lo itu musuh dia.
Tapi gue gak bisa biarin dia.
Aku nggak bisa biarin dia mati.
Cleo mau dibunuh sama suaminya sendiri?
Masuk.
Perkenalkan, saya Igo dari Meksiko.
Benda kecil pun.
Apalagi yang besar, seperti manusia.
Kayaknya saya nggak.
saya mau ke rumah
Penembak.
Saya mantan petinju nasional.
Serahkan ke saya.
Saya nggak butuh petinju.
Selamat siang, Nona Cleo.
Saya Tony, mantan Akademi Kepolisian.
Saya dipecat dari anggota kepolisian.
Karena fisik saya kurang gitu bagus.
Tapi saya siap membantu Anda.
Fisik Bapak aja lemah.
Bagaimana Bapak bisa jadi bodyguard?
Aduh, Pak Yadi.
Aku udah frustasi nih, Pak Yadi.
Kira-kira Pak Yadi bisa bantu saya untuk cari bodyguard yang tepat untuk saya.
Tenang, Non. Saya punya satu orang bodyguard yang sangat profesional.
Yang bisa menjaga keselamatan Non Cleo.
Ya udah sekarang Pak Yadi jangan banyak ngomong.
Yang penting adalah bawa orangnya sekarang kemari.
Hari ini juga, Non.
Hari ini juga.
semua orang orang yang gue suruh jadi bodyguardnya
Biar Teh Cleo nggak ada yang dipilih semua.
Udah nemu bodyguardnya belum yang cocok?
Untuk keamanan kamu juga.
Makanya aku ke sini pengen perkenalkan dia sama kamu.
di mana kau divisa